Cerita dalam bahasa Indonesia.
Putri Anastasia bagian 2.
Kalian pasti pernah mendengar tentang Tanzonga, kerajaan teraman di dunia.
Di mana orang-orang bahagia dan hari harinya sangat indah.
Dan malam-malam, oh malam.
Indah dan ajaib.
Dan akhir-akhir ini mereka menjadi lebih bertabur bintang dan indah.
Sepertinya malam berusaha menyampaikan pesan kepada seseorang.
Seseorang dari negeri tempat mereka terhubung.
Seseorang yang istimewa.
Bantu kami, Nak, bantu kami.
Anastasia, rakyat kerajaan sangat senang dengan festival.

Apa semuanya baik-baik saja, Anna?
Anastasia memberitahu Michiko tentang mimpinya.
Dan itu terasa begitu nyata.
Dan sejak 2 bulan terakhir ini, mimpi itu selalu saja sama.
Mata Michiko melebar ketika dia mengambil nafas dalam-dalam.
Kurasa ini waktunya untukmu.
Di sebelah selatan Laut Kuning ada sebuah kerajaan yang pernah dihuni oleh peri dalam segala kemuliaan mereka.
Ini disebut Negeri Tiara.
Negeri Tiara diperintah oleh Ratu Peri Ursa.
Dengan kekuasaannya, kerajaan itu benar-benar tempat paling bahagia di dunia.
Tetapi mata jahat Raja Negeri Tandus, Raja Kapto, jatuh ke atasnya.
Dengan pasukan yang besar dia mendekati kerajaan.
Saat itulah ayahmu, Raja Rubin, datang untuk menyelamatkan mereka dan mengusir pasukan kami.
Lalu apa yang terjadi?
Bersyukurlah Ratu Ursa memberkati ibumu yang pada saat itu menunggu kelahiranmu.
Dan ketika kau lahir, kau memiliki tanda konstelasi yang sama di bawah matamu.
Sama seperti Ratu.

Tetapi ketika Boris mengambil alih Tanzonga,

Dia membuat rencana untuk menyerang Ratu Ursa.
Kali ini tidak hanya dengan pasukannya, tetapi dengan rencana yang lebih jahat.
Dia memutuskan untuk mengambil keuntungan dari gerhana matahari yang akan datang.
Semua peri memperoleh kekuatan mereka dari Ratu Ursa.
Dan Ratu Ursa mendapatkan kekuatannya dari bintang-bintang.
Matahari kita adalah bintang terdekat.
Dan selama gerhana matahari, Ursa menjadi tidak berdaya.
Tongkatnya diambil dan dia dikurung di dalam kurungan yang jauh dari kerajaan.
Dengan kepergiannya, semua peri menjadi tidak berdaya.
Dan kemudian tidak butuh waktu lama bagi diktator jahat untuk mengambil alih kerajaan.
Kita harus membantunya.
Itulah sebabnya dia menghampirimu.
Tapi aku harus memperingatkanmu, Anna.
Jalan menuju.
Dia dipenuhi dengan bahaya.
Jalannya sungguh tidak mudah.
Aku tidak suka sesuatu yang mudah, Tuan.
Maka malam itu Michiko memberinya penjelasan terperinci tentang peta negeri Tiara.
Dan pinggiran tempat Ursa dikurung.
Terima kasih, Guru.
Aku sekarang akan meminta kau pergi.
Aku mohon jaga kerajaan dan aku akan segera kembali.
Mengapa aku lihat matamu belum tertutup?
Ya, itu memberi mereka pelajaran.
Apa kau mencari temanmu?
Apa kau tidak tahu bahwa ini milik Raja Kapto?
Jika aku melihatmu atau pengawal rajamu mengganggu makhluk tidak berdosa ini.
Aku bersumpah kepada matahari, kau tidak akan pernah melihatnya lagi.
Beritahu rajamu bahwa hari-harinya sudah berakhir.
Oh, aku pernah dengar tentangmu, kau super Asia.
Kau di sini untuk menyelamatkan kami?
Dia mendapat tanda yang sama di bawah matanya seperti halnya ratu kita.
Dengar, aku butuh bantuan kalian. Beritahu semua peri untuk.
Aku harus jalan sekarang. Sampai jumpa.
Wow, aku ingin menjadi seperti dia.
Saat fajar menyingsing, Anastasia mencapai pinggiran negeri Tiara.
Dan di sanalah tantangan pertama menunggunya, raksasa batu.
Siapa dirimu? Apa yang kau inginkan?
Aku ingin kau menyingkir agar aku bisa meneruskan perjalananku.
Hanya jika kau bisa menjawab pertanyaanku.
Hmm, oh, ini lebih mudah daripada yang aku kira.
Ya, tentu saja.
Ayolah, tanyakan padaku.
Apa kau mengejek diriku?
Tidak, Tuan, tidak mengejekmu.
Hmm, baiklah, jawab ini.
Lebih banyak yang kau bawa, lebih banyak yang kau tinggalkan. Apa itu?
Semakin banyak yang kau ambil, semakin kau tinggalkan.
Aku datang jauh-jauh ke sini hanya untuk tidak bisa menjawab teka-teki.
Setelah datang, jadi.
Langkah. Semakin banyak yang kau ambil, semakin banyak yang kau tinggalkan.
Kau boleh lewat.
Lalu kemudian monster batu menyingkir dari jalan.
Setelah perjalanan selama beberapa waktu, dia tiba-tiba merasakan bumi bergerak di bawah kakinya.
Dan sebelum dia menyadari itu, dia tergantung di udara, terbalik tergantung di tali.
Baiklah, ini sungguh tidak baik.
Wah, bagaimana aku melakukan itu?
Tiba-tiba, tanda di bawah matanya mulai bersinar.
Anastasia mengerti bahwa dia hampir sampai.
Dia berlari dan akhirnya tiba di ujung lubang.
Itu bukan lubang biasa, tetapi lubang penuh api.
Di sisi lain, ada kurungan.
Anastasia tidak bisa melihat siapa yang ada di dalamnya, tetapi tahu bahwa itu pasti Ratu Ursa.
Masalahnya adalah bahwa tidak ada jembatan untuk pergi ke sisi itu.
Apa yang harus aku lakukan?
Ini tidak mungkin.
Anastasia dapat memanipulasi.
Anastasia, kau mendengar panggilanku.
Kita tidak punya banyak waktu.
Kita perlu tiba di kerajaan sesegera mungkin.
Para peri pasti telah membius semua penjaga sekarang ini dengan racun anggur.
Kita harus segera.
tidak ada masa

Sementara itu, Raja Kapto tidak menyadari bahwa di luar aulanya semua pengawalnya tertidur lelap.
Mujani, aku sekarang berniat untuk menaklukkan Tanzonga.
Kudengar itu kerajaan yang indah dan aku suka mengubah kerajaan yang indah menjadi berantakan.
Ya, itu benar, Tuan.
Tapi bagaimana dengan main hakim sendiri yang menyerang tentara kita?
Apa kau tidak khawatir?
Kau urus itu.
Aku punya hal yang lebih baik untuk dilakukan.
Aku ingin menguasai Tanzoga.
Kau bisa melakukannya.
Meskipun aku telah mendengar bahwa penguasa mereka adalah putri yang sangat kuat.
Apakah putri yang sama yang menipu Boris?
Ya, pengkhianatan adalah seni yang aku kuasai ketika aku masih.
Bagaimana kau di sini, penjaga?
Katakan itu lagi.
Pengkhianatan adalah seni yang kau miliki.
Siapa kau? Penjaga?
Mujoni, apa yang terjadi?
Tuanku, dia orangnya.
Kau akan mendapatkan dariku.
Kau benar-benar berpikir kalau putri itu lemah dan lembut?
Itu adalah saatnya menilai kembali pikiran kita.
Kau tidak bisa melukaiku.
Aku memiliki tongkat sihir Ursa dan kau tidak akan pernah bisa menemukannya.
Bagaimana kau mendapatkannya?
Semua penjagamu pingsan.
Ketika seorang penguasa jahat tidak butuh banyak waktu untuk pemerintahannya jatuh.
Peri, serang dia!
Lalu, sihir para peri telah kembali.
Kapto dimasukkan ke dalam kurungan dan.
Dikirim ke tempat yang sama tempat dia mengurung Ratu Ursa.
Sihir dan cinta dipulihkan di negeri Tiara ketika Ursa mengambil alih tahta lagi.
Para peri bersorak untuknya.
Tetapi lebih dari ratu mereka, mereka bersorak untuk penyelamat mereka, Putri Anastasia.
Super Asia, Super Asia, Super Asia, Super Asia, Super Asia, Super Asia.
Terima kasih, Anna. Terima kasih untuk semuanya.
Kau tidak perlu berterima kasih padaku. Itu adalah tugasku.
Dan kita berdua terhubung.
Ya, kita terhubung oleh matahari.
Tapi aku harus memberitahumu, Anna, kau sangat kuat.
Kau harus belajar memanfaatkan semua kekuatanmu dan tahu tentang kemampuanmu juga.
Baiklah, sekarang lebih baik aku kembali ke rakyatku karena yang lainnya bisa menunggu.
Dan dengan demikian, hari-hari bahagia kembali di negeri Tiara.
Tansonga bersuka cita saat putri mereka kembali.
Malam itu, langit menampilkan pertunjukan mewah saat ribuan lentera kertas dilepaskan ke langit.
Sementara bintang jatuh di latar belakang memujinya.